Ada apa gerangan di situ?
Aku harus memeriksanya.
Aku merasakan hawa jahat di situ.
Kalau mau diobati.
Bisa diam tidak?
Kenapa Nyai menyerangku?
Siapa Nyai sebenarnya?
Kau tidak perlu tahu namaku.
Kau akan mati.
Bukan urusanmu, Nyai.
Tapi urusan yang di atas.
Sungguh tragis nasibmu, Nyai.
Kali aku berusaha mengobatimu.
Gagal. Akhirnya aku bisa beristirahat sekarang. Rasanya badanku pegal semua, Mahesa.
Enak saja kau istirahat. Kau tidak boleh istirahat karena aku yang capek dari tadi.
Kau tidak boleh gerak. Wah. Sekarang.
Kalian harus merampok di kampung ini.
Serahkan hasilnya untukku.
Mahesa, ingat Mahesa, aku ini adalah seorang raja, raja besar, maharaja.
Prabu Amuk Marugul. Ingat, Mahesa, aku tidak mau merampok.
Karena jabatan yang cocok untukmu sekarang adalah Raja Rampok.
Berani kau menolak perintahku? Ayo.
Tolong kau jangan suruh putraku untuk merampok.
Biar bagaimanapun juga dia adalah calon raja.
Jika dia merampok, dia bisa dibenci oleh rakyatnya sendiri.
Pangeran manjamu itu tidak akan bisa menjadi raja.

Dia akan menjadi budakku selamanya.
Akan kuhabisi pangeran manjamu ini.
Sudahlah, Ibunda. Aku akan pergi.
Jangan khawatir, Ibunda. Aku bisa yakini.
Tidak ada satupun rakyat yang tahu.
Kamu tenang saja. Aku berjanji.
Aku akan melindungi keponakanku tercinta.
Raden Surawisesa.
Kamu tenang saja, adikku. Raden, ayo. Ah, cepat! Cepat! Cepat! Putraku! Lebih baik aku
Ada apa gerangan di situ?
Aku harus memeriksanya.
Aku merasakan hawa jahat di situ.
Jangan khawatir, Mas.
Badanku terasa lebih enak.
Terima kasih banyak.
Banyaklah membaca salawat.
Dan pulihkan kondisimu.
Akan kembali seperti semula.